Terus oke-nya berapa? 10.000 baru oke. Oke. Kalau cuma 2 juta, aku bisa bantu. Terima kasih, Bang.
Tak perlulah kau terima kasih sama aku.
Aku ini orangnya suka membantu orang yang susah.
Sekali lagi terima kasih, Bang.
Sudah aku bilang, tak perlu kau berterima kasih sama aku.
Yang penting kau kembalikan uang aku 2.500.000.
Tuh, pelan-pelan, Bang.
Maaf, perasaan saya cuma pelan.
Jadi kau pinjam.
Jangan kau ragu.
Kau dengar aku baik-baik ya.
Kalau kau pinjam duit aku 2 juta.
Kau itu cukup kembalikan 2 juta.
Kalau lu kasih bini lu duit 2 juta.
Berarti lu jadi cerai sama bini lu.
Bang, pinjamannya saya cancel.
Lewat sini lebih deket.
Nah, tinggi banget.
Di sini, Be.
Eh, sama orang tua kudu sopan, ngerti kagak?
Lah kalau ngerti, ngapa ngajak gua main kucing-kucingan begini?
Loh, Bang, kok berhentinya di sini?
Maaf, saya sedang memandangi gang rumah gebetan saya.
Bang, kalau mau ngojek nunggu sembuh dulu.
Situ nggak oke.
Berarti lagi punya duit dong.
Lumayan, dapat rezeki, Be.
Jangan nerusin omongan gua.
Berarti pas dah ya gue kemari.
Kalau buat bayar kontrakan belum ada, Be.
Kan Babe janji.
Mau ngasih tempo 1 bulan.
Eh, jangan alhamdulillah dulu.
Cucu gua ngerengek minta dibeliin pulsa.
Bang, masa gitu aja marah?
Boleh sih, tapi bayar dulu.
Karena situ nggak oke.
2, 3, 4.
Assalamualaikum.
Ini saya sudah sampai kos saya.
Kalau tahu kopi bikinan bini lo enak begini.
Gue bakalan sering mampir kemari dah.
tapi tiap hari gue juga kemari
Tiap hari juga kemari.
Be, ditinggal dulu ya.
Saya sama Bang Ojak mau ke rumahnya Bu Sofian.
Lah, gua sendirian.
Sekarang berdua sama kamu.
Kalau Bapak mau nunggu sebentar.
Ojak sama Purnomo bakal sampai sini, Pak.
Bisa jadi berempat.
Mubajir kalau kagak dihabisin.
Pipih udah nyari pinjaman ke sana kemari.
Cuman gak ada yang mau ngasih pinjam uang 2 juta.
Makanya kita jangan bercerai, Mi.
Kata bapak pipih juga.
Bercerai kita runtuh.
Maaf kalau peribahasanya nggak pas.
Memangnya kenapa istri kamu minta cerai?
Katanya saya sudah tidak memperhatikan dia lagi.
Cuma gara gara saya suka telat.
Menurut buku tentang perkawinan yang saya baca.
Permintaan cerai itu adalah salah satu ujian bagi kita.
Kalau mau nasihat lebih mendalam lagi.
Kita bisa ngobrol di dalam.
Saya bukan minta nasihat, Pak.
Udah kagak usah dipikirin ah.
Tati sedih, Bang.
Ya kalau gitu kagak usah disedihin.
Gimana gak mau sedih?
Duit cuma segitunya malah buat ganti selop orang.
Ya emang udah nasib kali.
Baru lihat banda orang.
Bukan kita, Bang, tapi cuma Tati sendiri.
ditanya malah balik nanya
Ditanya malah balik nanya.
Bang Ojak, Pok Tati mau masuk?
Ternyata selopnya indah hilang.
Disimpan sama bapak.
Ngasih taunya tadi pas bapak pulang.
Lebaran nanti nggak usah beli selop lagi.
Ih, apaan sih?
Semakin dideketin, ternyata kamu semakin cantik.
Ih, apaan sih?
Suara kamu, biarpun cuman bisa ngomong, ih apaan sih, ih apaan sih.